Yeah.
yeah yeah yeah
yeah yeah yeah
Tahun band Gigi pada 2018 lalu.
Tentu menjadi kenangan manis.
Bagi Armand Maulana dan kawan-kawan.
Dapat kembali sepanggung bersama mantan gitarisnya Baron.
Meski telah berpisah dari grup Gigi sejak 1995 sebagai gitaris,
Arya Baron tetap mendapat hati di grup band ini.
57 tahun ini merupakan gitaris perdana Gigi.
Ia memutuskan mundur dari gigi untuk melanjutkan sekolahnya di Amerika Serikat.
Setelah album perdana mereka keluar.
Tahun 2008, Baron membentuk grup band baru, Baron Soulmates.
Baron merupakan gitaris ternama Indonesia sekaligus manajer grup band Gigi.
Pria kelahiran Bandung ini meninggal dunia pada Selasa pagi.
Pukul 10 waktu Indonesia Barat.
Melalui unggahan personel Gigi di media sosial,
Diketahui Baron mengidap COVID-19 bersama pemain bass gigi Thomas Ramdhan.
Sebelumnya, para personel Gigi turut aktif membantu mencarikan pendonor.
Kepergian Arya Baron meninggalkan duka bagi rekan-rekannya di dunia musik Indonesia.
Mantan drummer Dewa 19 Aksan Sjuman.
Mengunggah foto Baron di akun.
Instagramnya disertai ucapan terima kasih kepada manajer Gigi tersebut.
Unggahan serupa juga dilakukan musikus Melly Goeslaw.
Ia menambahkan beberapa kenangannya bersama almarhum.
Ucapan duka juga disampaikan oleh banyak musikus lainnya.
Dari Dewi Lestari hingga Tantowi Yahya.
Selamat jalan, legenda.